Ya, dan kami telah terhubung melalui sambungan telepon dengan pelaksana tugas Sekjen PSSI Yunus Nusi.
Selamat sore, Bang Nusi.
Selamat sore, salam sepak bola.
Salam sepak bola.
Bang Nusi, bisa dijelaskan ini laga uji coba timnas melawan Tira Persikabo kemarin.
Ini menjadi momentum pastinya untuk bangkitnya sepak bola nasional di masa pandemi.
Tanggapan atau sikap PSSI bagaimana?
Iya, alhamdulillah hari ini kita akan melaksanakan laga kedua uji coba timnas.
Sea Games, untuk persiapan SEA Games dan lanjutan prakualifikasi Piala Dunia.
Dengan Bali United pada jam 7.30 malam. Setelah di hari Jumat kita pertama juga.
Melangsungkan match dengan PS Tira, dan kita juga berterima kasih dari kepolisian.
Dari Kemenpora, dari panitia, semua melaksanakan protokol kesehatan.
Dan memang ini juga menjadi rujukan bagi.
PSSI untuk dalam rangka penyelenggaraan match sepak bola di hari-hari yang akan datang.
Khususnya mempersiapkan dan melangsungkan Piala Menpora di bulan Maret ini juga.
Untuk kondisi saat ini atlet kita Bang Nusi untuk uji coba nanti melawan Bali United.
Sebetulnya bagaimana? Apakah ini sudah bisa menggambarkan kemarin hasil dari pertandingan uji coba?
Lawan Tira Persikabo bahwa timnas kita dalam kondisi yang optimal begitu setelah satu tahun mungkin.
Pandemi tidak menyelenggarakan pertandingan apa pun begitu.
Iya, tentu seperti apa yang disampaikan oleh Direktur Teknik dan Sintayong.
Pertandingan pertama di hari Jumat juga belum menjadi sebuah keputusan atau ini kan masih uji coba.
Kemudian juga pertandingan hari ini pasti akan masih menjadi bahan evaluasi dari Sintayong.
Dan kita juga tetap berharap bahwa selama satu bulan mereka TC di Jakarta.
perkembangan-perkembangan yang tentu akan kita lihat bersama-sama pada match yang kedua ini.
Dan kita juga berharap bahwa anak-anak ini walaupun di satu tahun terakhir tidak melakukan pertandingan-pertandingan yang resmi.
Kita berharap mereka juga bisa menampilkan pertandingan-pertandingan yang menarik.
Khususnya dalam rangka persiapan lanjutan prakualifikasi Piala Dunia dan SEA Games di bulan November yang akan datang.
Tentu juga Sintayong pasti akan mengevaluasi itu.
Dan tentu pula masih banyak hal-hal yang perlu dilakukan evaluasi oleh Sintayong.
Dan mudah-mudahan untuk match yang kedua ini anak-anak juga bisa memperlihatkan penampilannya.
Tetapi yang pasti bahwa uji coba ini bukan persoalan menang dan kalah bagi pelatih.
Tetapi tentu ini akan menjadi bahan evaluasi yang penting bagi kami sebagai federasi.
Bagaimana kami mampu menerapkan protokol kesehatan di pertandingan pertama hari Jumat.
Dan di pertandingan kedua hari ini.
Karena sejarah selama satu tahun baru kali ini kita melangsungkan pertandingan resmi.
Sejak adanya pandemi COVID-19 di negara kita.
Meskipun nanti digelar tanpa penonton ya.
Bang Nusi, mungkin saya juga harus mengkonfirmasi atau mengklarifikasi lebih tepat ya mungkin ya.
Sebelumnya dikabarkan ada satu pemain timnas yang berpura-pura sakit.
Ini bagaimana sebetulnya dengan kedisiplinan pemain timnas saat ini dan juga respon dari PSSI?
Iya, disiplin menjadi penekanan kuat dari Sintayong.
Kita tahu bersama bahwa ketika juga waktu mau ke Kroasia.
Ada yang terlambat 10 menit saja ke lapangan, malamnya sudah mau berangkat ke bandara.
Mau ke Kroasia.
Karena tidak disiplin langsung dikeluarkan dari kontingen atau dari rombongan keberangkatan.
Demikian juga dengan beberapa pemain yang indisipliner.
Sintayong dan PSSI sangat tegas tentang hal itu.
Dan ini juga menjadi pelajaran bagi pemain-pemain timnas selanjutnya.
Bahwa kedisiplinan itu menjadi.
Pegangan utama bagi mereka untuk training center dan atau berada di skuad timnas Indonesia.
Baik, Bang Nusi, kita ke Piala Menpora 2020.
Drawing Piala Menpora ini akan dilangsungkan besok.
Mekanismenya seperti apa, Bang?
Itu menjadi ranah panitia.
Nanti besok atau silakan disampaikan atau ditanyakan langsung kepada ketua panpel saja.
Oke, ini dan juga selain kelangsungan Liga 1.
Kita juga berbicara soal Liga 2.
Ini apakah sudah diagenda?
apa yang akan diagenda di tahun dua ribu dua puluh satu ini bang
Pramusimnya kan melalui Piala Menpora.
Sementara lagi kita persiapkan.
Dan mudah-mudahan ini sukses.
Tentu kita terkonsentrasi dengan pramusim melalui Piala Menpora.
Di sini juga akan menjadi rujukan dari pihak kepolisian dan gugus tugas.
Bagaimana penerapan tentang protokol kesehatan.
Bagaimana Piala Menpora ini mampu untuk menjaga itu semua.
Sehingga pada saat kompetisi nanti.
Pihak kepolisian dan pihak gugus tugas bisa merujuk kembali.
Pada pertandingan dan atau pada event.
Turnamen Piala Menpora ini yang kami laksanakan nanti.
Insya Allah pembukaannya di tanggal 21 nanti.
Federasi maupun panitia pelaksana Piala Menpora.
Terkonsentrasi untuk pramusim di Piala Menpora ini dulu.
Dan mudah-mudahan ini sukses.
Ini juga akan seperti yang kami sampaikan menjadi rujukan utama.
Bagaimana pihak kepolisian dan gugus tugas.
Untuk bisa memberikan rekomendasi sehingga bisa bergulirnya.
Liga 1 dan Liga 2 di tahun ini pula.
Sejauh ini evaluasi untuk kesehatan para atlet.
Dan juga mungkin protokol kesehatan pada saat pertandingan pramusim digelar.
Semua sudah dipersiapkan.
Dan panitia pelaksana juga sudah mematangkan semuanya.
Dalam sebuah proses nanti kita berharap.
Semua berjalan dengan baik dan sukses.
Tetapi hal yang sangat penting adalah yang hari ini kami lakukan.
Di hari Jumat dan hari Minggu ini tentang pertandingan timnas uji coba.
Karena kita minta seluruh panpel, kemudian.
bahkan ada beberapa tim pantel yang berpengaruh dengan pertandingan timnas uji coba
bahkan ada beberapa tim pantel yang berpengaruh dengan pertandingan timnas uji coba
Akan dilangsungkannya pertandingan Piala Menpora.
Kita minta untuk didatangkan.
Melihat bagaimana tata cara dan protokol kesehatan yang dilakukan oleh federasi.
Ketika timnas ini uji coba mulai hari Jumat dengan PS Tira.
Dan hari Minggu malam ini dengan Bali United.
Kita minta mereka melihat bagaimana.
Menyaksikan sendiri bagaimana protokol kesehatan yang dijalankan oleh federasi.
Nah, ini insya Allah akan menjadi rujukan pula pada saat pertandingan.
Dan atau nanti.
Turnamen Piala Menpora berlangsung. Baik, Bang Nusin.
Kita persiapkan semuanya.
Panpel juga sudah ada, hari Jumat mereka sudah melihat sendiri.
Kebetulan juga langsung Pak Menteri juga hadir.
Menpora, Ketua Umum juga hadir.
Beberapa klub juga hadir untuk menyaksikan sendiri.
Tentang apa yang kami lakukan khusus mengenai protokol kesehatan.
Karena baru kali ini dalam sejarah hampir bulan Maret sampai dengan hari ini.
Sebuah pertandingan resmi yang disiarkan melalui media.
Yang kita tahu bersama bahwa ada sesuatu yang luar biasa yang harus dilaksanakan.
Oleh panpel, oleh federasi, tidak seperti sebelumnya penyelenggaraan event-event sepak bola.
Ini yang sangat luar biasa dan kami sudah mengundang beberapa yang berkenaan dengan.
Pelaksanaan turnamen Piala Menpora dan mudah-mudahan.
Ini juga akan menjadi rujukan. Kita harapkan malam ini sukses.
Selanjutnya di Piala Menpora mereka sudah memiliki pengalaman.
Untuk melaksanakan Piala Menpora.
Bang Yunus Nusi, PLT Sekjen PSSI, kami mohon maaf waktu kami terbatas.
Namun terima kasih atas informasi dalam waktu dekat.
Kita akan langsung melihat bagaimana nanti performance timnas U23 melawan Bali United ya.
Terima kasih Bang Yunus Nusi, selamat sore. Sama-sama.